Diperkirakan akan melenggang ke Dewan Perwakilan Rakyat dari Johan Budi, Ahmad Dhani, Venna Melinda hingga Krisdayanti. Pemilu 2019 bukan saja soal pemilihan presiden yang menjadi pertarungan antara pasangan calon presiden dan calon wakil presiden, Jokowi Ma'ruf Amin dan Prabowo Sandiaga.
Pemilu 2019 yang dilaksanakan serentak dengan pemilihan legislatif menjadi ajang perjuangan para calon anggota legislatif dari masing-masing partai politik untuk masuk parlemen.
Menurut Valen, Wakil Ketua Badan Pemenangan Pemilu DPW Partai Nasdem kepada Detik.com, dari 9 caleg berlatar belakang selebriti,
Hanya Vena Melinda yang memperoleh suara signifikan.
Ibu dari pesinetron Verrell Bramasta ini akan kembali melangkah ke Senayan.
Meski hanya satu artis yang berpeluang melenggang ke Senayan, Valen mengakui jika popularitas Nasdem bertambah di Jawa Timur dibandingkan pemilu 2014.
Kalangan artis lain yang melanggeng ke Senayan adalah penyanyi kondang Krisdayanti.
Baru sekali nyaleg di DPR RI melalui PDI Perjuangan.
Berdasarkan suara sementara, Krisdayanti lolos ke Senayan.
Seperti dikutip koran Tempo.
Menurut Kusnadi, Ketua PDIP Jawa Timur, Krisdayanti maju sebagai calon anggota DPR daerah pemilihan Jawa Timur 5 ini.
Krisdayanti setidaknya telah memperoleh sekitar 24 ribu suara di Kabupaten Malang.
Suaranya diperkirakan akan terus bertambah.
Sementara Ahmad Dhani masih berpeluang lolos ke Senayan dalam Pileg Pemilu 2019 ini.
Saat ini perolehan suaranya masih berimbang dengan dua caleg Gerindra lainnya.
Ketiga calon tersebut tengah bersaing di internal Gerindra.
Karena ketiganya masih memiliki peluang yang sama.
Menurut Hadi Dediansyah, Wakil Ketua Partai Gerindra pada detik.com,
Jatah kursi di Senayan dari Dapil 1 Jawa Timur, Surabaya di Sidoarjo Tengah menjadi rebutan tiga caleg.
Yaitu Bambang Haryo, Ahmad Dhani, dan Rahmat Muhajirin.
Sejumlah artis yang akan lolos sebagai caleg ke Senayan harus mampu memperlihatkan hasil kerja yang lebih baik.
Pendiri Formapi Sebastian Salang mengatakan.
Hasil pemilu 2019 diharapkan bisa menjadi evaluasi bagi partai dan caleg yang lolos untuk bekerja di Senayan.
Namun, jika nantinya parlemen lebih banyak diisi oleh caleg-caleg wajah lama,
Ia pesimistis kinerja anggota dewan bisa lebih baik.
Kalau rekrutmen kadernya makin baik,
Maka masyarakat itu disodorkan caleg-caleg yang juga punya integritas,
Punya intelektualitas yang bagus.
Dan juga punya komitmen yang baik untuk memperbaiki DPR ke depan gitu.
Nah, harapannya begitu.
Kita akan lihat nanti apakah berdasarkan hasil quick count ya.
Kalau mayoritas yang terpilih masih wajah-wajah lama.
Maka mungkin bisa dikatakan bahwa tidak akan ada perubahan signifikan.
Dari penilaian selama ini bahwa kinerja DPR cenderung jelek dan lain sebagainya.
Sebastian Salang menambahkan, persepsi masyarakat terhadap kinerja anggota DPR akan positif.
Tergantung dari caleg yang duduk mewakili partainya di Senayan.
Penghitungan suara pileg saat ini masih berlangsung.
Sebagian caleg DPR RI sudah mengetahui apakah ia lolos atau tidak ke Senayan.
Wajah baru diperkirakan juga akan mewarnai Senayan.
Beberapa nama besar justru berguguran.
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber.
Ada Bung Lusius Karus, peneliti Formapi.
Bung Lusius, terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan kemudian di sebelah kiri saya ada Mas Udin Hasanuddin Wahid, politikus PKB.
Mas Udin, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir dan juga ada Mas Angga Wira, politisi Gerindra ya.
Oke, terima kasih sudah hadir.
Saya tanya dulu ke Mas Udin, Mas Angga Wira, bagaimana suaranya?
Dapil seperti apa? Dapil mana?
Tim berapa? Malang Raya.
PKB 2 kursi.
Dua kursi, oke. Sejauh ini posisi berapa?
Di PPK kita lihat kita punya 3 orang yang sedang bersaing untuk mendapatkan 2 kursi di PKB.
Siapa aja tuh?
Insya Allah itu tidak akan berubah dari tiga orang itu kira-kira.
Salah satunya Mas Udin.
Insya Allah begitu.
Mas Angga ini lebih firm ya sepertinya, gimana Mas?
Ya, pertama alhamdulillah kita bisa mengamankan kursi di Jabar 8 untuk Partai Gerindra.
Ada berapa
Yang dipertarungkan ada 9 kursi.
Mungkin Gerindra.
Ya minimal dapat satu lah.
Tapi memang dengan sistem politik seperti sekarang ini kompetisinya malah di internal partai.
Jadi mungkin ke depan ya, mungkin ke depan ya Formapi ini bisa melakukan evaluasi juga dengan sistem politik seperti ini.
Menurut saya Bukan, kompetisinya. Penghitungannya ya? Kompetisinya malah lebih tajam itu di internal partai.
Walau sebenarnya kan seharusnya kan kompetisi itu antar partai.
Nah, ini yang perlu ada formulasi khusus, kalau tidak yang terjadi akan saling sikut gunting menggunting di dalam partai.
Apalagi kita juga sebagai caleg kan posisinya tidak punya saksi misalnya.
Nah, kita juga.
Saksinya saksi partai.
Kita juga tidak tahu kan ada penyelewengan dan lain sebagainya.
Jadi menurut saya apalagi kan dengan situasi pileg dan pilpres berbarengan, pileg ini seakan tenggelam gitu loh.
Jadi lebih banyak apa namanya?
Perhatian masyarakat itu ke pilpres.
Jadi mungkin ini yang juga perlu dievaluasi dan mungkin dalam kesempatan ini juga kita ingin menyampaikan dari Partai Gerindra.
Duka cita yang mendalam lah.
Atas banyaknya petugas yang wafat dalam bertugas ini. Nah, iya.
Iya, untuk saran dan ide perbaikan itu mungkin nanti bisa disampaikan kalau misalnya bapak-bapak ini melenggang ke Senayan.
Tapi saya, Bang Lusius, kalau misalnya secara general sudah ada belum nama-nama yang masuk sebagian besar lama atau baru?
Paling yang kita tangkap dari sejumlah berita media gitu ya.
Dari informasi yang diberikan oleh caleg sendiri gitu.
Dan umumnya sih yang muncul di pemberitaan itu ya caleg-caleg petahana gitu ya.
Jadi tidak jauh-jauh dari mereka. Kalau nggak mereka ya artis-artis tadi itu.
Yang kemudian mulai muncul.
Walau kita harus menunggu karena kalau tanya caleg sekarang ini siapa pun yang kita tanya pasti selalu bilang punya peluang.
Jadi kita anggap semuanya masih punya peluang sampai.
Optimis berarti ya.
Masih menjaga optimisme.
Tapi kalau misalnya, gimana?
Cuman seperti yang dibilang Mas Angga itu tadi.
Peluang caleg-caleg petahana ini memang jadi sangat mungkin ketika pemilu legislatif dilaksanakan secara serentak.
Pada saat yang bersamaan fokus publik itu lebih ditujukan kepada pilpres.
Dan pileg ini kemudian bergerilya sendiri gitu ya.
Gerilya yang kemudian sulit untuk diketahui seperti apa kerja mereka di lapangan.

Apakah betul memang mereka melakukan kampanye atau turun di minggu terakhir dengan membawa hadiah menarik gitu, untuk kemudian memikat pemilih.
Jadi saya kira ada banyak hal memang yang perlu dievaluasi, walaupun saya kira belum saatnya untuk mengeluarkan rekomendasi gitu ya.
Evaluasi yang tepat gitu kita akan lakukan setelah penetapan nanti.
Karena bisa objektif lah melihat masalah gitu.
Kalau sekarang kan semua orang masih berperang.
Paling menarik dari pileg sekarang ini, curhat-curhat yang muncul dari caleg-caleg yaitu karena peperangan di internal.
Jadi caleg sesama teman sendiri di internal partai kemudian saling memakan temannya sendiri.
Jadi saya kira menarik gitu bagaimana mereka bisa bersatu selama masa kampanye.
Tapi saat penghitungan suara mereka sudah mulai menjadikan temannya sebagai lawan justru gitu ya.
Oke, menarik. Saya mau ke Mas Udin deh.
Mas Udin, ini dapilnya dapil lama atau baru sih kalau buat Anda?
Ini tanah air ya, kampung halaman.
Kampung halaman ya, jadi udah merem lah ya kira-kira ya.
Kita tahu persis seperti apa di situ.
Tapi yang pertama yang ingin saya sampaikan adalah memang pileg ini adalah liga.
Kalau di Liga bola itu Liga Eropa, bukan Liga Champion.
Jadi ini pileg pilpres serentak ini kemudian pilpres itu seperti Liga Champion gitu kan.
Kemudian pileg.
Kita melihat ke sana ya.
Semua mata lihatnya Liga Champion, Mbak.
Jadi kita ini menjadi apa namanya.
Seperti pelengkap, karena perhatian masyarakat di bawah itu tiap kali kita turun ketemu konstituen, ketemu masyarakat.
Sikut-sikutan internalnya juga terasa?
Sebelum juga internal, ini kita lihat dari aspek pileg sama pilpres yang serentak ini.
Ini sangat merugikan kemudian perhatian masyarakat terhadap calon calon legislatif kita.
Itu yang pertama karena kita dipandang sebelah mata.
Kemudian yang kedua gitu kan, dari aspek penyelenggaraan yang begitu.
Serentak itu terus kemudian TPS ditambah.
Kemudian banyak peraturan-peraturan yang baru dimunculkan menjelang menjelang pemilihan.
Sehingga kami para caleg itu agak kelabakan mengantisipasi.
Ada keputusan MK yang tiba-tiba begitu dan sebagainya sebagainya.
Bayangkan kalau kemudian satu TPS itu maksimal 300, itu kemudian bengkak TPS-nya.
Kami para caleg harus menyiapkan demikian banyak saksi.
Dan biaya saksi itu mahal.
Biaya saksi itu mahal.
Jadi sebelum kita berantem dengan sesama teman sendiri dalam tanda kutip ya, di partai sendiri.
Itu kita ngurusi saksi saja.
Sudah berantem mungkin dengan diri sendiri dulu, ini mau gimana gitu ya kurang lebih.
Nanti nanti kita gali lagi nanti, sekarang jeda dulu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Di awal, Mas Udin di sini sudah sedikit-sedikit curhat ya.
Jadi kira-kira perjuangannya seperti apa?
Sekarang Mas Angga, sepakat juga dengan kata Mas Udin, memang sulit sekali yang sekarang.
Tadi belum sempat cerita tentang pertempuran di internal nih.
Mas Angga, pertemuan di internalnya terjadi atau tidak?
Ya pertama tadi saya sepakat ya, pada akhirnya partisipasi pileg ini kan menurun.
Ya akhirnya udah nggak peduli lagi gitu.
Yang penting dia udah berasa dia menyampaikan aspirasi, padahal kan ini dua institusi yang berbeda gitu loh.
Di samping itu yang tadi juga kita diskusikan ya, dengan sistem seperti ini kompetisi yang seharusnya terjadi antar partai.
Adu program, adu gagasannya antar partai.
Malah terjadinya kita internal partai yang bertempur gitu.
Padahal kan ibaratnya kita.
Di kolam yang sama.
Iya, kuenya.
Nah ini yang mungkin Formapi perlu menganalisa lebih dalam ya, rekomendasi ke depan ini seperti apa.
Kalau seperti ini akhirnya jadi tidak menarik.
Tidak terlihat diferensiasi antar caleg dengan satu dengan yang lainnya.
Apalagi dengan pilpres dan pileg berbarengan ini, saya rasa ya ini udah harus dirubah lah ke depannya.
Oke, oke. Tapi kalau misalnya Formapi lihat bagaimanapun kan sekarang sudah terjadi, coblosannya sudah selesai.
Ini mungkin proses yang mewarnai selama ini.
Tapi kalau melihat secara keseluruhan, adakah rencana untuk memberikan evaluasi evaluasi yang tadi seperti disampaikan Mas Angga itu?
Saya kira evaluasi terkait proses, terkait mekanisme itu wajib dilakukan untuk mematangkan pemilu ini selanjutnya. Gitu ya.
Tapi apakah kemudian perlu sampai membicarakan misalnya merubah lagi sistem pemilu dari serentak kemudian dipecah-pecah?
Itu saya kira akan butuh waktu untuk mendiskusikannya itu lagi.
Saya kira sistem yang baik itu harus diuji dulu 2 sampai 3 kali gitu ya.
Ini kita baru pertama kali.
Mungkin kita harus anggap wajar jika terjadi banyak masalah.
Tapi yang paling penting bagaimana kemudian berpikir mencari jalan keluar gitu ya.
Untuk masalah masalah teknis, prosedural yang dijumpai saat proses pelaksanaan pemilu kali ini.
Saya mungkin agak membatasi diri untuk kemudian tidak merekomendasikan misalnya mengganti sistem dari yang serentak ini.
Kemudian kembali ke sistem 2014 misalnya.
Karena itu artinya kita selalu mengubah-ubah sistem dan akhirnya kita tidak pernah bisa membangun sistem pemilu yang kuat ketika kemudian tidak pernah dicoba 2 sampai 3 kali gitu ya.
Mungkin saya kira ke depannya yang paling perlu ya melihat proses proses ini.
Bagaimana misalnya tadi mengantisipasi apa yang disebut tadi itu perang antara sesama caleg di internal partai politik.
Saya kira memang itu menjadi tidak wajar.
Karena yang hampir pasti menang.
Orang yang punya kedekatan dengan elit partai, orang yang punya modal besar, orang yang populer dan lain sebagainya.
Jadi kesempatan bagi caleg-caleg baru, anak-anak muda yang idealis itu menjadi sangat tertutup ketika kemudian perangnya itu menjadi sangat terbatas antara caleg-caleg dalam satu partai. Gitu ya.
Jadi saya kira proses ini memang harus dievaluasi.
Tapi untuk lebih objektif melihat ini, saya kira kita butuh waktu tenang.
Refleksi yang baik gitu.
Kalau sekarang masih panas gitu.
Sekarang kalau soal pileg sih kita selalu akur-akur.
Pak Sudin masih panas nggak itu di internal?
Oh, tidak ada. Enggak ya?
Kalau di PKB itu insya Allah semuanya dimusyawarahkan dan sebagainya.
Karena memang sejak awal garis partai menyatakan kita itu adalah mendekati masyarakat, konstituen.
Bahwa kita harus fastabikul khairat, berlomba lomba dengan sesama caleg di internal ya partai itu pasti.
Tetapi kita mempunyai segmen pasar sendiri sendiri.
Kita nggak mungkin kemudian bergerak di wilayah yang sama terus menerus.
Itu artinya kita nggak mengembangkan partai.
Jadi apa bagi-bagi wilayah atau bagaimana sih realnya?
Sebenarnya ada semacam apa namanya, bukan MOU ya.
Tapi semacam konvensi, kesepakatan tak tertulis.
Kita paham lah. Oh, di sini sudah daerah caleg A gitu.
Maka buat apa saya nggarap itu?
Saya ambil tempat lain yang itu belum ada.
Caleg yang satu partai ya?
Salah satu partai.
oke yang sesama partai
Tapi bagi kita caleg di luar partai.
Kalau di situ masih ada.
Teman-teman Gerindra yang masuk ya kita fight.
Tapi kalau sama partai, oh sudah ini sama kawan sendiri.
Nah, fatsun itu yang terus dikembangkan di PKB.
Karena yang namanya politik itu adalah kemudian bagaimana kita saling mendukung, saling membesarkan bersama.
Itu kata kunci membuat kita gesekan di internal tidak terlalu tinggi.
Memang lebih tepatnya harus daftar tertutup calegnya.
Itu harus perubahan-perubahan itu akan memang tunggu nanti setelah tanggal 22 Mei lah.
Tetapi kalau kita lihat.
Dengan ratusan orang yang sudah sakit, wafat.
Dan kita berduka cita untuk sahabat-sahabat penyelenggara pemilu di seluruh Indonesia yang.
Yang sudah demikian luar biasa bekerja keras.
Tetapi juga belum mendapatkan perlindungan asuransi kayak sampai sekarang.
Itu menunjukkan bahwa sistem ini tidak bagus untuk dipertahankan.
Ini kita buka, saya belum duduk di DPR RI, Pak, Mbak.
Tetapi saya bisa merasakan bahwa betapa mereka itu bekerjanya terlalu spartan.
Mereka terlalu spartan dan kemudian kalau sudah di atas jam 10, jam 11 mulai pagi itu bekerja.
Terus mereka ngantuk, kita dapat 60 ditulis.
Kita dapat apa, ada yang orang lain dapat 50 ditambah satu depannya 150.
Karena human, maksudnya apa? Ya kemampuan mereka itu terbatas.
Oleh karena itu menurut saya harus dipisahkan mana pilihan legislatif dan eksekutif.
Kalau mau serentak itu eksekutif eksekutif semua.
Nah, itu lebih fair.
Kenapa? Karena ini kamarnya itu jelas.
Kamar legislatif ya semuanya di legislatif serentak jadi satu.
Yang eksekutif, gubernur, kemudian presiden sebagainya jadi satu.
Sampai tingkat bupati.
Dengan begitu kita semua dalam berkontestasi itu lebih fair dan kemudian lebih apa namanya dapat jaminan kami-kami yang di partai itu.
Menjajakan bukan saja kami sebagai caleg.
Tetapi juga
Menjajakan program-program partai.
Ini loh program partai kepada masyarakat.
apa yang mau didorong
Apa yang mau didorong?
Hari ini kita ngomong program partai ini.
Jadi kalau kemarin nggak sempat sama sekali.
Cuma jualan, satunya jualan Pak Prabowo Sandi, satunya jualan Jokowi Amin.
Kita sudah mencoba untuk menjual program program partai kita.
Tetapi memang denyutnya pikiran masyarakat itu lebih kepada capres.
Itu lebih seksi.
Dan DPRD mungkin ya.
Dan memang pengaruh media juga.
Media yang mengekspos pilpres kan.
Jadi nggak muncul kan.
Tanpa peran media kita kan juga akan kesulitan.
Dan juga ke depan ya Formapi juga saran kita mendorong ke KPU agar memfasilitasi proses kampanye kan.
Kalau sekarang ini kan kampanye itu akhirnya tidak dibiarkan begitu saja.
Hanya mereka menyelenggarakan proses penusukan aja.
Proses yang 8 bulannya ini ya caleg ini dibiarkan.

Logistik, yang punya kemampuan.
Yang punya jaringan.
Itu yang bisa berkembang.
Padahal kan banyak anak-anak muda yang ingin terjun ke sana.
Ini kan perlu difasilitasi.
Dialog-dialog per di kecamatan, di desa-desa ini harusnya dibuat oleh KPU seperti itu.
Terlalu panjang waktu kita untuk berkampanye. Itu 8 bulan, Mas.
8 bulan.
Bulan itu menunjukkan daya tahan yang cukup buat seorang caleg.
Apalagi buat caleg-caleg yang pemula.
Finansial juga termasuk ya, tentu saja.
Finansial dan sebagainya, dia harus punya daya tahan yang tinggi.
Kalau nggak cukup modal mereka berhenti di tengah jalan kebanyakan.
Sementara mohon maaf.
Atau ngegas di belakang.
Ada beberapa perilaku caleg yang kemudian mereka nunggu di ujung.
Nah, itu dia.
Nah, itu nunggu di ujung gitu kan.
Yang ini yang idealis datang door to door kampanye ke masyarakat gitu kan.
Dengan biaya yang dia sedikit, dia temui masyarakat satu persatu.
Ini yang uang besar ini.
Sapu air bah akhirnya.
Yang idealnya sapu air bah.
Tunggu aja dulu.
Seminggu terakhir datanglah itu kemudian seperti Sinterklas.
Dia datang ke bawah, sapu semuanya bersih.
Nah, itu menurut saya juga apa namanya PR buat kita semua.
Bukan kami saja sebagai caleg.
Tapi buat masyarakat kita, buat sistem kita.
Untuk mengantisipasi hal hal yang semacam ini.
Nah, itu kita perlu ada perlindungan secara sistem.
Ini korban air bah juga dua-duanya. Gitu kan.
Bisa dirasakan seperti itu.
Artinya kita sudah jalan, kita anak muda langsung bergerilya.
8 bulan ya, 8 bulan.
Di akhir-akhir ya dengan kekuatan ini ya tersapu juga gitu.
Tapi ya inilah realita.
Anak muda kan tidak bisa hanya nunggu diam, tapi kontribusi kita.
Kita yakin bahwa apa yang dilakukan oleh anak anak muda seperti kita dan sebagainya.
Kita mencoba mengedukasi masyarakat.
Dengan door to door campaign, dengan mengedepankan program.
Dan kemudian apa yang terbaik untuk rakyat daripada yang air bah tadi.
Saya lihat ini lambat laun pasti akan dimenangkan oleh kelompok kelompok idealis ini.
Proses yang air bah dan sebagainya, pada akhirnya masyarakat akan tahu bahwa harga diri mereka tidak bisa dibeli hanya dengan warna merah, warna biru.
Warna merah, warna biru, dan ada angka-angkanya itu ya.
Kalau di Jawa Timur itu namanya NPWP.
Baik, sekarang kita jeda.
Nanti setelah jeda kita bahas.
Kita tetap optimis dua orang caleg ini, Bung Lusius itu akan maju ke DPR ya. Bisa.
Bisa nggak kita menitipkan amanat rakyat kepada mereka berdua? Nanti setelah jeda tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Di meja saya sudah

bisa kita lihat angg accumulated your go to top ten sudah

Kira-kira chart perolehan suaranya seperti apa sampai sekarang masih menantau.
Atau ada yang oper gitu nggak?
Ada yang lempar handuk dioper suaranya.
Dengan tangan terbuka menerima gitu kira-kira.
Bung Lusius, apa PR besarnya?
Karena kita tahu untuk hasil undang-undang atau hasil produk undang-undang yang kemarin itu kinerjanya buruk, kita tahu semua kan seperti itu.
Jadi sekarang nih PR untuk mereka yang muda-muda yang ada di meja kita nih.
Pertama, kita semua punya harapan sebenarnya hasil pemilu 2019 untuk DPR itu mestinya lebih banyak kemudian diisi oleh wajah baru gitu ya.
Kita sudah bersama dengan 560 anggota DPR 2014-2019 yang hampir tiap tahun dikritik karena kinerja yang buruk gitu ya.
Evaluasi itu yang membuat kami sebenarnya paling semangat untuk mendorong anak anak muda, untuk mendorong caleg caleg baru untuk bisa memenangkan kontestasi di dua ribu.
Cuma itu tadi.
Ada masalah-masalah seperti yang tadi kita dengar itu.
Itu yang membuat kemudian harapan itu jadi pudar kembali gitu ya.
Jadi kapok nanti yang muda-muda yang baru-baru ya.
Dan memang nampaknya saya kira bukan parlemen baru yang kita sedang sambut atau yang kita sedang tunggu.
Tapi episode lanjutan dari DPR yang lama gitu ya.
Saya kira kekuatan kekuatan masyarakat sipil, kekuatan media yang kemudian bisa diharapkan membuat DPR baru yang rasa lama itu nanti.
Bisa memperbaiki kinerja mereka yang buruk di 2000.
Yang baru-baru ini masa tidak bisa memberikan harapan?
Mungkin ada satu dua orang nanti yang terpilih.
Tapi saya kira mayoritas yang terpilih itu masih didominasi oleh wajah lama gitu ya.
Dari nama-nama yang beredar di media sekarang ini.
Umumnya pengakuan soal siapa yang sudah pasti mendapatkan kursi itu umumnya caleg-caleg incumbent gitu ya.
Ada sejumlah caleg incumbent juga populer yang gagal.
Itu umumnya karena dia.
Di tempat di mana Ya dapil-dapil apa gitu, neraka mereka bilang. Yang berbeda ya.
Neraka atau yang berbeda.
Saya kira sih hal hal itu yang membuat kemudian kita menyambut DPR baru ini tidak dengan sangat optimis gitu ya.
Masalah-masalah yang dibicarakan sepanjang 5 tahun ini juga masih akan diulangi di 5 tahun mendatang.
Dan evaluasi saya kira memang wajib bukan hanya karena sistem pemilu.
Tapi karena pemilu ini kita harapkan bisa melahirkan tidak hanya kemudian pemerintahan.
Tapi juga parlemen yang kuat gitu ya.
Karena pemerintah sebaik apa pun dengan DPR yang tidak bisa diharapkan bisa mengimbangi pemerintah.
Saya kira sama saja, kita tidak akan bisa melihat perubahan yang signifikan di negara ini.
Kalaupun misalnya ada darah baru, semangat baru, wajah baru.
Anda juga tidak yakin itu bisa mendobrak, itu bisa memberikan dorongan yang berbeda atau justru itu ketarik nanti sama yang petahana? Saya kira satu dua wajah baru
Iya, masalahnya ada part.
9 partai yang konon lolos menurut hasil quick count dan semuanya partai lama gitu ya.
Keinginan kita kalau misalnya anggota DPR nya banyak diisi oleh wajah baru.
Mungkin kekuatan mereka bisa merubah sedikit demi sedikit partai yang selama ini menjadi pelindung dari kinerja buruk yang dihasilkan oleh DPR.
Tapi kemudian ketika wajah baru ini menjadi minoritas di parlemen.
Lalu apa yang kita bisa mengharapkan melawan kekuatan dominasi partai yang luar biasa selama ini?
Oke, nah sekarang kita tagih nih. Oke, pas. Jangan ini.
Jangan kita apa namanya peradapkan ya, mana yang wajah baru, mana wajah yang lama.
Urusan parlemen itu bukan urusan wajah baru atau wajah lama bagi kita.
Tetapi bagaimana kemudian kita mempunyai optimisme kepada semua yang terpilih itu.
Untuk kemudian mereka menjadi.
Politisi-politisi yang tidak seperti yang mereka lakukan kemarin-kemarin.
Nah, itu kan perlu bukan saja kami kami yang nanti duduk di DPR itu.
Atau baik yang lama atau yang baru.
Tetapi perlu kerjasama dari Formapi, perlu kritik dari masyarakat.
Kemudian partai kami dibersamai untuk melakukan kaderisasi.
Bahkan mereka yang sudah duduk di DPR.
Kami katakan sudah duduk di DPR nantinya.
Tetap partai melakukan tugas-tugas kaderisasi untuk mengupgrade kemampuan kami.
Agar kemudian kapasitasnya nggak seperti yang sudah-sudah.
Jadi jangan khawatir, jangan pesimis dengan partai yang sembilan partai yang diramalkan masuk ini.
Kemudian membuat wajah parlemen.
Ya begitu saja.
Itu belum tentu.
Kita yakin politik itu dinamis.
Dan kita harus optimis bahwa pelanggaran.
Soal politisnya pasti dinamis.
Pelanggengan sistem demokrasi. Makanya.
Urusan kinerja itu kan tidak bisa diserahkan ansih kepada partai politik.
Teman-teman Formapi selama ini kan juga sudah menemani.
Kemudian teman-teman media dan sebagainya.
Agar kemudian parlemen.
Kita lebih punya kapasitas yang benar-benar disenangi oleh masyarakat.
Ini yang menurut saya kerjasama dari semua level ini dan semua pihak ini.
Agar parlemen kita tidak seperti yang kemarin-kemarin.
Menurut saya lebih sepakat yang begitu begitu yang perlu dioptimalkan.
Bukan pesan yang caleg baru atau caleg lama.
Kemudian partai baru atau partai lama.
Menurut saya itu nanti debatnya duluan mana antara telur sama apa.
Ayam kan. Bukan karena kita.
Tetapi kita lebih senang.
Gandengan tangan nih.
Teman-teman yang di LSM, kita yang di partai dan sebagainya bareng-bareng.
Kita benahi bareng.
Pemilu ini kan mestinya juga menjadi sarana untuk mengevaluasi.
Tidak hanya pemerintah tapi juga anggota DPR.
Tapi karena proses evaluasi ini kemudian dihambat oleh hambatan teknis tadi.
Lalu kemudian memang kita tidak bisa mengharapkan di sistem yang sekarang ini untuk mendapatkan wajah wajah baru itu.
Idealnya politik itu memang seperti yang dikatakan tadi.
Harus membuka ruang untuk regenerasi.
Karena semakin lama orang menduduki sebuah jabatan.
Semakin tinggi peluangnya untuk menganggap jabatan itu miliknya.
Kenapa kemudian kita berharap betul pada wajah baru?
Karena bersama mereka harapan untuk mengubah parlemen dengan kinerja yang kami anggap atau kami nilai buruk selama ini.
Itu kemudian bisa diwujudkan.
Jadi memang pendekatannya nggak bisa parsial ya.
Jadi inti muaranya ini kan dari proses rekrutmen.
Jadi menurut hemat saya juga jangan juga kita terlalu fokus.
Membicarakan soal pertandingannya.
Tanpa kita melihat proses rekrutmennya.
Ujung proses rekrutmen ini kan adanya di partai politik.
Nah, sebenarnya bagaimana partai politik ini mampu melakukan proses rekrutmen dan kaderisasi.
Nah, di sisi lain juga kondisi partai politik independensinya.
Soal keuangannya partai politik.
Ini juga harus dicarikan solusinya.
Kalau selama tidak ada independensi.
Keuangan partai politik juga tidak jelas sumber pendanaannya dari mana.
Ya kita jangan berharap juga partai politik.
Mampu melakukan suatu proses rekrutmen.
Yang memang benar-benar transparan dan terbuka.
Dan memang itu mengedepankan kualitas dan proses meritokrasi.
Nah, kalau sekarang kan yang diambil ya.
Mau nggak mau yang punya uang banyak kan.
Nah, itu kan faktanya seperti itu.
Karena kan untuk dengan sistem politik seperti ini.
Apalagi di sebuah masyarakat yang kata Robert Dahl dalam bukunya On Demokrasi ini.
Kalau mau bicara demokrasi yang terbuka, masyarakatnya harus cerdas.
Masyarakatnya nggak lapar dan medianya harus fair.
Masyarakat Indonesia konteksnya belum dalam kondisi siap seperti itu.
Makanya diperlukan suatu treatment system.
Yang juga mengakomodasi kondisi sosiologis dan demografis dari masyarakat Indonesia.
Nah, ini harus dirumuskannya hulu ke hilir.
Jangan tiba-tiba ya tadi evaluasinya dikit-dikit.
Jadi menurut saya yang harus benar-benar disoroti itu adalah partai politiknya.
Karena ujung-ujungnya semua jabatan mau profesional mau apa pun kan di partai politik.
Karena partai politiknya nggak sehat.
Ya bangsa ini nggak akan pernah sehat.
Nah, harus ada keberanian, Kang.
Soal pembiayaan partai politik dan lain sebagainya benar-benar harus terbuka.
Jadi kita tahu bagaimana partai ini dikelola dengan baik.
Tapi kembali soal yang tadi sudah siap dititipi amanat oleh rakyat ya.
Ya saya rasa kita kan berangkat ini kan ada rekam jejak.
Nah, ini memang yang harus juga peran media juga.
Harus mempublikasikan juga apa-apa yang dilakukan oleh anggota dewan di.
Dan kalau perlu memang ada di Formapi memberikan suatu.
Rapot merah gitu loh.
Si A kehadirannya sekian.
Nah, ini yang kita rasa juga selama ini belum.
Saya sih tagline-nya di dapil saya.
Saya ini ngeladeni, ngelayani.
Jadi kalau ngeladeni ngelayani ya apa yang kita bisa lakukan yang terbaik untuk masyarakat.
Bukan untuk diri kita.
Kan itu bahasa kampanye juga.
Jadi mesti diuji lagi.
Ya, jadi sebenarnya kan DPR ini ya di samping tupoksinya ada tiga ya.
Legislasi, budgeting, dan pengawasan itu.

Fungsi DPR ini kan fasilitator.
Sederhananya kalau jadi anggota DPR handphonenya jangan berubah deh.
Masih tetap bisa dihubungin.
Apalagi sekarang ada sosial media, Facebook, Instagram dan lain sebagainya.
Jadikan itu sarana ya, sarana untuk bagaimana menyerap aspirasi masyarakat.
Dan masyarakatnya juga sebenarnya harus tegas.
Jangan sampai orang yang selama ini berkomunikasi aja sulit, tiba-tiba karena tadi air bah tadi lupa aja.
Satu hari jadi lupa semuanya.
Ini saya ingin juga ke depan seperti itu.
Paling pokok dari tugas dari seorang legislator itu adalah representasi.
Jadi fungsi representasi.
Bukan sekedar dia kekuatan legislasi, kemudian budgeting atau monitoring.
Dia menjadi representasi dari masyarakatnya.
Bukan partainya saja.
Air bah tadi itu yang merusak itu makna.
Air bah itu harus tidak boleh memberangus fungsi utama dari seorang legislator, yaitu fungsi representasi.
Kalau nanti masuk ke Senayan, sudah siapkah menjadi katakanlah
Ya tentunya kita sebagai anak muda kan memang harus ada garda terdepan perubahan.
Tapi sejauh mana kan memang kan ini yang perlu kita uji.
Tapi sekali lagi ya tentunya juga ke depan juga harus ada pembatasan juga dari berapa orang anggota dewan ini bisa terus.
Ini kan nggak ada pembatasan.
Mau 5 periode, mau 6 periode banyak.
saya enggak mau jadi agen
Agen. Nggak mau agen.
saya mau jadi sang perubahan
jadi sudah siap ya
jadi sudah siap ya
Jadi udah siap ya?
Jadi jadilah perubah itu sendiri, tapi bukan agen.
Tapi jadi penggerak dan perubahan itu sendiri.
Cuman tetap masalah kita itu ada di partai politik gitu.
Banyak sekali politisi muda yang punya mimpi besar gitu ya.
Ingin melakukan perubahan di DPR.
Tapi kemudian mentok di sana.
Kalau di PKB nggak mentok.
Karena PKB tempatnya anak muda semua. Betul.
Tapi kan belum kedengaran juga apa itu prestasi luar biasa PKB dibanding partai-partai.
Kan semuanya kemudian didesain sebagai prestasi bersama koalisi gitu.
Jadi kita mengharapkan sebenarnya partai itu bisa berubah dari keterlibatan politisi-politisi.
Karena masalah kita ini.
Inisiator undang-undang desa itu PKB loh.
Ada juga PDIP di sana. Semua bisa mengklaim lah soal siapa.
Karena saya staf ahli waktu itu.
Yang mengajukan ke apa?
Tapi paling tidak semua mengakui masalah besar kita itu ada di partai politik.
Dan yang paling merasakan ini saya kira politisi-politisi muda.
Dan untuk itulah sebenarnya kita titipkan harapan.
Aspirasi kepada politisi muda.
Karena berharap mereka yang lama, tentu mereka sudah nyaman dengan segalanya.
Jadi kepada anak-anak muda ini sebenarnya kita harapkan.
Doakan kami tidak tergoda dengan kemapanan.
Terima kasih, Bung Lusius.
Terima kasih Mas Angga Wira.
Mas Udin, terima kasih banyak.
Nanti jangan anti dikritik.
Dan juga bersedia juga untuk tiba-tiba kami undang ke sini.
Kami minta penjelasannya untuk beberapa hal.
Terima kasih, Mas Angga.
mas udin terima kasih
Jangan sampai ganti nomor lah.
Ya benar ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.